Saudara, Tim Hukum Nasional Anies Muhaimin hadirkan 7 ahli dan 12 saksi di persidangan.
Perselisihan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Satu saksi yang dihadirkan tim hukum Anies menyebut suara pasangan Amin dan Ganjar Mahfud di Kelurahan Cileuksa, Kabupaten Bogor 0.
Saksi menyampaikan satu kelurahan tepatnya di Cileuksa, Kabupaten Bogor, suara pasangan Amin dan Ganjar 0.
Hakim MK Saldi Isra meminta bukti diserahkan dalam bukti tercepat untuk di cross check ke pihak KPU.
Ada penjelasan atau keterangan, kesaksian, ada satu kelurahan, katanya kan, yang semuanya 01, 03 itu kosong, nggak ada suaranya. Itu kelurahan apa tadi, Pak?
Oke, makasih Pak.
Ada bukti nggak ini di Bapak?
Di permohonan Pak kuasa hukum, tunggu dulu.
Ada nggak ini di permohonan?
Bukan, di permohonannya ada tidak?
Pertanyaan hakim dijawab dulu Pak Wakil Kamal.
Nah, tidak, kalau ini kan fakta yang terungkap di persidangan.
Nanti Bapak lihatkan ya buktinya di situ, nanti akan kita cross check dengan KPU.
Benar atau tidak itu satu kelurahan suara 01, 03 itu kosong?
Ada Pak di HP saya dari foto C hasil.
Nanti begini, Bapak usahakan itu menjadi barang yang tercetak, di print ya.
Nanti akan kita cross check ke sebelah ini.
Di KPU. Nanti coba dibuktikan, ini kan sudah apa nih? Cileusa, kecamatan dan segala macamnya itu satu kelurahan.
Yang kayak begitu nanti kita bisa lihat di bukti kedua belah pihak.